Sebuah fenomena alam ketika bulan berada sejajar dengan matahari dan bumi.
Maret 2016, hanya Indonesia daratan yang menjadi saksi gerhana matahari total di dunia.
Jangan lewatkan program spesial Gerhana Matahari Total.
Rabu 9 Maret jam setengah 7 pagi, live di Trans TV, Trans 7, CNN Indonesia, dan Transvision.